Di Kalimantan Selatan tuh ada pasar terapung kan.
Tahun pertama di tahun lalu dan tahun keduanya.
Kemudian saya rindu kampung halaman sebenarnya.
Karena di Kalimantan Selatan tuh ada pasar terapung kan.
Nah, saya buatlah dengan ini dicoba dengan pasar terapung di.
Rupanya mendapat sambutan yang baik.

Jadi selain takjil, itu makan makanan tradisional yang untuk berbuka puasa.
Juga kita jual ada sate Padang, ada bakso, ada ini, dan itu makan-makanan yang cocok untuk buka puasa.
Apa aja nih Bang pembeda dari tahun lalu dengan tahun ini?
Tahun ini ada 3 perahu, tahun lalu ada 2 perahu.
Hanya tahun ini lebih banyak ke arah makanan beratnya.